Hari ini kita akan membahas mengenai seputar rekrutmen PCPM Bank Indonesia.
Karena dari kemarin nih udah banyak banget nih dari Sobat Rupiah yang nanya-nanya di media sosial Bank Indonesia.
Mulai dari di Twitter, di Instagram, di TikTok, dan banyak juga DM yang masuk itu sekitar 100, lebih dari 100 DM yang udah masuk ke kita.
Mereka pada nanya nih, Sobat Rupiah, kapan sih Kak rekrutmen PCPM Bank Indonesia ini akan dibuka lagi?
Nah, jadi di kesempatan sore hari ini kita akan kupas bersama-sama bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di samping saya langsung dari tim rekrutmennya.
Di samping saya ada Mas Ari. Selamat sore Mas Ari, apa kabarnya Mas? Halo,
Nah, di samping Mas Ari juga hadir langsung dari tim rekrutmen ada Mbak Astri. Selamat sore, Mbak Astri.
Halo, selamat sore Bunga, selamat sore Sobat Rupiah semua.
Nah, sebelum kita melangkah lebih jauh buat ngobrol-ngobrol nih, kita boleh kali ya lepas masker dulu nih, Mas dan Mbak. Boleh
Kita sebelumnya udah prokes, udah PCR juga ya.
Sudah aman, sudah dipastikan aman.
Jadi karena tadi udah banyak banget DM yang masuk, Sobat Rupiah udah
Penasaran banget tentang rekrutmen PCPM.
Bolehlah kita bahas satu persatu dulu nih.
Mungkin dari pertanyaan basic dulu ya, yang dasar-dasar dulu nih.
Nah, mungkin pertanyaan ini bisa dijawab langsung oleh Mas Ari dulu nih, Mas.
Jadi Sobat Rupiah, PCPM ini adalah jalur rekrutmen di Bank Indonesia yang tujuannya untuk kaderisasi pimpinan di Bank Indonesia.
Nah, jalur rekrutmen PCP ini kalau di organisasi lain itu serupa dengan manajemen trainee.
Nah, jadi nanti Sobat Rupiah ya, kalau kandidat yang mengikuti proses seleksi dan juga lolos sampai dengan seleksi tahap akhir,
Ini nanti akan mengikuti serangkaian program pengembangan.
Jadi akan diberikan pengembangan dalam bidang-bidang tugas Bank Indonesia.
Yang meliputi bidang moneter, sistem pembayaran, stabilitas sistem keuangan gitu ya.
Jadi akan diberikan pemahaman terkait dengan bidang tugas ke bank sentralan.
Nah, tentu ketika nanti ya sudah melalui serangkaian pengembangan itu.
Lulusan PCPM ini akan ya mendapatkan remunerasi juga yang kompetitif tentunya ya.
Untuk bisa memotivasi mereka dalam bekerja nantinya.
Dan tentu jenjang karir juga menjadi sesuatu yang diunggulkan untuk jalur PCPM ini.
Karena memungkinkan untuk berkarir sampai dengan level tertinggi di Bank Indonesia.
Sebagai informasi, Bapak Gubernur Bank Indonesia ini juga merupakan lulusan PCPM Bank Indonesia.
Jadi memang jenjang karir PCPM Bank Indonesia ini memang sangat bagus ya.
Ini penasaran juga nih sobat-sobat rupiah di luar sana.
Apakah rekrutmen PCPM ini selalu dibuka tiap tahunnya nih, Mas?
Jadi untuk rekrutmen ini merupakan salah satu fungsi yang dilakukan oleh Departemen Sumber Daya Manusia di Bank Indonesia.
Nah, di Bank Indonesia sendiri tugas di SDM ini kita dengan pendekatan framework 4P ya.
Jadi ada perencanaan, kemudian pemenuhan, kemudian juga pengembangan dan pemeliharaan.
Nah, ketika dari hasil perencanaan itu terhadap kebutuhan untuk melakukan pemenuhan SDM.
Dan itu kita harus peroleh dari luar, tentu nanti kita akan melakukan rekrutmen salah satunya jalur PCPM.
Nah, rekrut PCPM ini apa namanya, kita rekrut untuk mengganti pejabat atau pimpinan kita.
Karena tujuannya adalah untuk kaderisasi ya, sehingga
Untuk menggantikan pimpinan yang sudah purna tugas.
Atau juga ada kebutuhan untuk pelaksanaan program strategis di Bank Indonesia.
Dan juga untuk mencapai mendukung visi dari Bank Indonesia sendiri.
Jadi ketika ada kebutuhan, Sobat Rupiah tidak perlu khawatir.
Karena kami mengelola SDM itu dengan 3T, ya, terjadwal, transparan, dan terprogram.
Jadi nanti setiap pengumuman ini akan diumumkan melalui website BI dan juga media sosial Bank Indonesia.
Jadi nanti ke depannya ketika misalnya once PCPM ini akan dibuka, pasti selalu akan diupdate di website Bank Indonesia juga.
Di website rekrutmen Bank Indonesia juga, betul ya Mas Ari?
Kemudian untuk selanjutnya nih, ketika misalnya PCPM ini sudah dibuka untuk selanjutnya,
Profil SDM apa sih yang sebenarnya saat ini itu sedang dibutuhkan oleh Bank Indonesia?
Jadi supaya Sobat Rupiah di luar sana nih, Mas Ari, ada gambaran nih.
Ketika misalnya ingin mendaftarkan diri atau bergabung, berkontribusi untuk Bank Indonesia.
Jadi sebagaimana visi Bank Indonesia saat ini ya, menjadi bank sentral digital terdepan.
Yang berkontribusi nyata terhadap perekonomian dan menjadi yang terbaik di negara emerging markets untuk Indonesia maju.
Ada beberapa kualitas SDM yang kita butuhkan.
Yang pertama yang berkaitan dengan digital.
Tentunya kami ingin mencari talenta-talenta yang memang fasih ya, yang memang terbiasa untuk mengelola.
Jadi kita mengundang kepada Sobat Rupiah yang memang ingin memberikan dampak nyata terhadap perekonomian.
Baik yang di tingkat nasional maupun di tingkat regional.
Jadi Bank Indonesia ini merupakan sarana atau wadah yang paling ya kami paling pas gitu.
Kalau teman-teman ingin memberikan dampak langsung kepada masyarakat.
Kemudian yang ketiga, ini tentu kami mendorong apa namanya menjadi yang terbaik ya.
Sehingga kami mencari individu atau talenta-talenta yang memang ingin selalu menjadi yang terbaik di bidangnya gitu ya.
Kemudian yang terakhir adalah kita ingin mencari orang-orang yang memang bisa bekerja sama, berkoordinasi.
Ya, karena untuk mencapai tujuan Bank Indonesia tidak mungkin tanpa berkolaborasi.
Jadi bisa dicatat juga nih sebagai gambaran untuk Sobat Rupiah di luar sana.
Untuk mendaftarkan diri di Bank Indonesia itu tidak hanya dinilai dari kemampuan individu.
Tapi juga dari organisasi, kolaborasi, kerjasama. Asalkan kita semua mau belajar.
Kalau boleh tambahkan sedikit lagi, jadi secara umum ya, ada tiga hal yang kita cari itu ya. Boleh.
Jadi yang pertama fit ya, fit secara kompetensi.
Gitu ya. Jadi kompetensinya ini harus sesuai dengan kebutuhan Bank Indonesia.
Kemudian yang kedua adalah fit secara behavior.
Kandidat yang memang secara behavior sesuai dengan values dari Bank Indonesia.
Karakter, sesuai dengan budaya kerja yang sesuai dengan purpose dari Bank Indonesia sendiri.
Iya, kompetensi, behavior, dan juga karakter. Ya.
Jadi luar dalam dari Sobat Rupiah ini memang harus di-manage.
Baik mungkin untuk bisa mendaftarkan diri di Bank Indonesia.
Nah, Sobat Rupiah, ini terima kasih banyak kepada Sobat Rupiah.
Yang telah menyempatkan hadir di live sore hari ini.
Per update saat ini untuk yang live saat ini sudah ada 500.
Sudah banyak banget nih ya, Mas, Mbak, Sobat Rupiah di luar sana yang penasaran.
Gimana sih rekrutmen PCPM Bank Indonesia?
Apa aja sih yang harus dipersiapkan?
Nah, tadi kita udah dengar banyak banget nih insight dari Mas Ari.
Mungkin sekarang kita akan bergantian dulu ke Mbak Asri.
Pertanyaan pertama, tadi kita udah tahu nih terkait

Untuk tahapan seleksi PCPM sendiri itu bagaimana sih Mbak?
Dari tahapan awalnya sampai tahapan akhirnya, Mbak.
Oke, baik, terima kasih Bunga dan Sobat Rupiah.
Jadi kalau untuk tahapan di PCPM itu sebenarnya ada 6 tahapan.
Jadi yang pertama adalah seleksi administratif.
Itu tentu saja harus dilakukan ya, itu sebagai filter terhadap kesesuaian.
Dan kelengkapan administrasi peserta itu pastinya.
Kemudian yang sesuai juga dengan kualifikasi yang ditetapkan oleh Bank Indonesia.
Jadi yang pertama adalah seleksi administrasi dulu.
Kemudian yang kedua ada tes potensi dasar dan Person Organization Fit atau POF.
Jadi itu adalah seleksi selain dari aspek intelijensi peserta.
Itu juga kita seleksi antara kesesuaian gitu ya.
Peserta atau kandidat PCPM dengan value yang dimiliki oleh Bank Indonesia.
Itu tentu saja tadi sudah disampaikan juga oleh Mas Ari begitu.
Kemudian yang ketiga, kita ada tes pengetahuan umum, kebanksentralan dan bahasa Inggris.
Tentu saja pasti harus ada kebank sentralan karena kita Bank Sentral Republik Indonesia ya, Bank Indonesia. Betul, Bank Sentral.
Nah, seleksi ini itu tadi, jadi ada kebanksentralan, ada tes pengetahuan umum dan bahasa Inggris.
Jadi ada terkait dengan isu ekonomi, Sobat Rupiah, kemudian juga ada ilmu kebanksentralan.
Selanjutnya tes bahasa Inggris itu juga akan menguji kemampuan peserta atau kandidat gitu ya.
Terhadap kemampuan bahasa Inggrisnya yang mirip juga dengan tes TOEFL atau IELTS yang sudah.
Mungkin teman-teman atau kandidat juga udah tahu gitu, atau Sobat Rupiah udah familiar banget. Udah familiar ya.
Kemudian selanjutnya ada tes psikologi, ada tes LGD, dan juga wawancara psikologi.
Nah ini karena ada psikologi-psikologinya, maka itu adalah seleksi terhadap aspek psikologi dan kompetensi perilaku peserta.
Yang pastinya penilainya adalah asesor yang bersertifikat gitu.
Nanti kita Bank Indonesia akan ini nih berpartner gitu pastinya dengan lembaga yang kompeten untuk menilai atau mengakses psikologi.
Kemudian yang kelima adalah tes kesehatan dan psikiatri.
Tentu saja selain sehat secara fisik juga harus sehat secara psikis gitu.
Nah, ini di sini tuh BI memiliki memang standarnya ada ya yang harus di apa namanya yang harus kita jaga atau Bank Indonesia jaga.
Baik secara fisik maupun mental gitu yang akan menjadi acuan kelulusan nanti kandidat itu.
Kemudian yang terakhir, nah ini terakhir nih, saya tes seleksi wawancara akhir nih Sobat Rupiah.
Jadi di mana peserta atau kandidat yang sampai dengan tahap akhir itu akan bertemu dengan interviewer.
Interviewer biasanya itu pejabat tinggi Bank Indonesia gitu ya, Mas Ari.
Jadi emang benar-benar langsung ketemu sama pejabat-pejabat Bank Indonesia.
Jadi nanti juga untuk menilai kesesuaian kandidat dengan Bank Indonesia.
Bunga gitu. Nah, tadi udah dipaparkan nih sama Mbak Asri, udah banyak banget tahapannya. Tadi kalau nggak salah ada 6 tahapan ya? Ada 6.
Ada 6 tahapan, mulai dari administrasi sampai nanti di akhir di wawancara akhir.
Betul sekali. Wawancara akhir ini berarti gongnya ya, Mbak ya?
Betul. Tapi ya pokoknya disiapkan aja gitu ya semuanya tadi, baik secara mental maupun fisik.
Insya Allah kalau udah siap, dan jangan lupa doa.
Oh betul, Jangan lupa doa. Gitu.
Kunci itu pokoknya. Segala kunci. Iya. Iya.
Mungkin kuncinya satu juga harus tetap konsisten ya, Mbak ya.
Sampai akhir semangatnya harus tetap dijaga.
Jadi jangan too much push energi di awal karena nanti takutnya di akhir malah menurun.
Oke nih, karena kita udah tahu tadi tahapan seleksi PCPM dari awal sampai akhir.
Mungkin nih Mbak, hal-hal apa saja sih yang harus diperhatikan oleh kandidat sebelum mengikuti seleksi PCPM?
Baik, tentu saja Bunga, kalau apa yang harus diperhatikan yang pertama tuh informasi dulu gitu.
Atau nanti Sobat Rupiah yang tertarik gitu ya untuk mengikuti seleksi PCPM harus tahu dulu nih informasi gitu.
Informasi tentang Bank Indonesia tentu saja bisa didapat dari mana?
Tentu saja dari channel-channel media sosial Bank Indonesia.
Ada Instagram, yang sekarang ini kita sedang live.
Kemudian juga ada Twitter, ada YouTube, ada TikTok juga gitu ya.
Kemudian juga kalau untuk pembukaan rekrutmen PCPM itu Bank Indonesia juga senantiasa mengumumkannya di media cetak gitu.
Jadi selain di channel-channel media sosial, media cetak juga pasti ada.
Jadi jangan khawatir nih, semua media insya Allah pasti akan tercover gitu ya oleh publikasi Bank Indonesia apabila akan dilakukan pembukaan proses rekrutmen PCPM.
Kemudian yang kedua, kelengkapan dokumen.
Jadi mempersiapkan dokumennya tuh sekarang.
Kalau memang ingin atau berminat masuk menjadi kandidat rekrutmen PCPM.
Misalkan ijazah asli dan misalkan ijazah yang dilegalisir gitu.
Kemudian bagi peserta atau kandidat yang memang dia lulusan luar negeri nih Bunga.
Dan pasti apa namanya, menarik banget juga.
Bank Indonesia sangat kompetitif gitu ya.
Jadi ayo lulusan luar negeri juga bisa masuk menjadi kandidat PCPM.
Tapi jangan lupa kalau untuk lulusan luar negeri ijazahnya harus disetarakan dulu.
Jadi itu juga harus dipersiapkan mulai dari sekarang.
Karena penyesuaian atau penyetaraan ijazah itu kan membutuhkan waktu pastinya gitu.
Jadi dari sekarang bagi kandidat yang ingin masuk

Kemudian juga ada transkrip nilai, ada SKCK gitu ya nantinya.
Kemudian juga macam-macam lagi lah.
Jadi dokumen-dokumen penting teman-teman sekalian harus disiapkan mulai dari sekarang.
Kemudian yang ketiga juga persiapkan tadi yang sudah kita.
kemudian yang ketiga juga persiapkan tadi yang sudah kita singgung sebelumnya
Sehat fisik, sehat mental, karena kalau enggak kan enggak bisa ikut tes yang tadi ada 6 tadi gitu.
Kemudian juga karena nantinya rekrutmen atau tesnya itu hybrid.
Jadi ada yang online, ada yang offline.
Maka ketika dilakukan tes secara online, harus tentu saja device-nya dipersiapkan.
Kemudian juga betul tahu jaringan, misalkan memang rekan-rekan.
Sobat Rupiah misalkan tinggal di daerah yang tidak bagus gitu ya secara sinyal.
Ya, kalau memang tahu mau ikut rekrutmen PCPM Bank Indonesia.
Di mana tesnya pada saat tahapan itu dilakukan secara online.
Maka boleh dong gitu ke tempat atau mencari tempat yang memang bisa menyediakan sinyal yang baik gitu ya.
Untuk mengikuti tes supaya lancar gitu dalam proses tesnya.
Kemudian juga tentu saja kompetensi.
Jadi tadi karena salah satu tesnya juga ada tes kebanksentralan, kemudian tes pengetahuan umum.
Tentu saja harus diupdate nih pengetahuan kita gitu ya.
Karena mau masuk ke Bank Indonesia atau Bank Sentral ya harus tahu apa sih Bank Indonesia.
Kemudian apa tugas fungsi dan Bank Indonesia dan lain sebagainya.
Kemudian juga isu-isu terkini mengenai masalah ekonomi itu juga nanti menjadi salah satu materi yang dites gitu ya pada saat rekrutmen.
Nah, kemudian terakhir juga kalau nantinya ketika sudah lulus ya mau tahapan-tahapan, kemudian mau tes kesehatan.
Kalau misalkan merasa, aduh badanku nggak enak nih atau badanku kurang sehat, ya disehatkan dulu badannya.
Kemudian difitkan dulu badannya supaya ketika nanti mengikuti tes MCU, medical check up, bisa lulus di situ gitu.
Nah, tadi udah diulas nih, sangat komprehensif dari Mbak Astri, apa aja tips-tipsnya ya Mbak ya.
Untuk mengikuti setiap tahapan di rekrutmen PCPM Bank Indonesia ini.
Jadi memang harus disiapkan dari fisik, mental, terus kemudian dari kompetensi juga.
Banyak-banyak update informasi terkini dari website, media sosial, karena memang banyak sekali ya platform yang disediakan oleh Bank Indonesia.
Jadi bisa nih Sobat Rupiah untuk menyerap informasi yang sekarang sudah terupdate, terkini sebagai bekal nanti untuk rekrutmen di Bank Indonesia.
Nah, untuk per saat ini viewers kita udah mulai semakin naik nih, luar biasa sekali ya Mas Mbak.
Berarti kita sudah melihat antusiasme dari Sobat Rupiah terkait topik sore hari ini, rekrutmen PCPM ini.
Dan sekarang sudah ada beberapa.
Pertanyaan juga yang masuk di DM Instagram. Boleh, boleh.
Ini terkait mitos atau fakta nih, Mas Mbak.
Untuk pertanyaan pertama, ini datang dari @soyanbahar.
Pertanyaannya adalah fakta atau mitos nih, Min, kalau cuma lulusan luar negeri yang bisa masuk Bank Indonesia?
Mungkin pertanyaan ini bisa dijawab oleh Mas Ari nih, Mas.
Terima kasih Sobat Rupiah.
Jadi kalau untuk rekrutmen PCPM ini kita membuka kesempatan ya untuk lulusan dari mana pun.
Apakah di dalam negeri, luar negeri gitu ya, sepanjang memang memenuhi persyaratan administratif.
Jadi jawaban saya itu mitos.
Kalau hanya luar negeri gitu ya.
Nah, itu tadi jawabannya adalah mitos.
Jadi meskipun dari lulusan luar negeri, dalam negeri,
Semua bisa mendaftar di Bank Indonesia.
Kalau misalnya dari luar negeri, ijazahnya harus disetarakan dulu.
Kemudian ini ada pertanyaan kedua, masih terkait mitos atau fakta.
Boleh nanti dibantu Mas Ari lagi untuk jawabannya ya, Mas.
Mitos atau fakta nih Min? Kalau sudah mengikuti tes PCPM lalu gagal, apakah tahun berikutnya tidak bisa ikut lagi?
Nah, pertanyaan ini datang dari @yopindras.
Pada dasarnya yang berhak mengikuti atau yang bisa mengikuti itu adalah yang memenuhi persyaratan administratif.
Jadi kalau Sobat Rupiah sudah pernah mencoba sekali kemudian gagal, nah di periode berikutnya itu bisa melihat apakah masih sesuai dengan persyaratan administratif untuk mengikuti seleksi PCPM.
Kalau seandainya masih sesuai, maka masih bisa mengikuti seleksi PCPM gitu ya, sehingga tidak ada batasan sekali atau dua kali.
Justru kita bisa melihat bagaimana motivasi, kemudian bagaimana niat kuat ya untuk bisa mengikuti seleksi PCPM dan masuk menjadi pegawai Bank Indonesia.
Jadi banyak juga nih teman-teman PCPM juga ya, itu ada juga yang beberapa kali daftar.
Tidak hanya satu kali langsung lolos, juga ada yang beberapa kali daftar.
Ada yang 3 kali Bunga, bahkan saya tahu baru bisa lolos gitu.
Tapi nggak apa-apa, betul Sesuai. Itu.
Dengan persyaratan administratifnya pasti masih bisa diterima.
Sepanjang sesuai dengan persyaratan administrasinya.
Nah, bahkan mungkin kalau misalnya sudah sebelumnya sudah pernah mengikuti rekrutmen, jadi udah cukup ada bekal nih. Malah lebih aware.
Apa aja yang bisa disiapkan lagi, yang bisa diperbaiki, dikembangkan gitu. Sekali. Ya.
Nah, karena tadi kita udah sedikit chit-chat dengan Mas Ari dan juga Mbak Astri terkait dengan apa sih PCPM itu, apa aja sih tahapannya, tips persiapannya apa aja.
Sekarang kita bisa langsung lihat sedikit cuplikan video tentang rekrutmen PCPM juga.
Jadi ini mungkin bisa juga menambah gambaran Sobat Rupiah di luar sana, apa sih rekrutmen PCPM itu? Yuk kita saksikan bersama-sama videonya.
Setelah tadi kita udah melihat cuplikan video tentang PCPM ini, ternyata memang banyak banget yang sudah bisa di-provide oleh Bank Indonesia.
Nah, kalau saya boleh cerita sedikit nih pengalaman sebelumnya ya, waktu
Masih baru banget, masih fresh. Boleh tips and triknya dong berarti buat Sobat Rupiah ya.
Jadi kalau pengalaman PCPM 36 kemarin itu sama seperti yang tadi disampaikan oleh Mbak Asri.
Untuk tesnya dilakukan secara hybrid.
Dan ada yang dilakukan secara online dan juga ada yang dilakukan secara offline.
Tentu saja kalau misalnya yang offline itu biasanya untuk yang tes kesehatan ya.
Kesehatan, kemudian untuk tes psikiatri itu juga dilakukan secara offline.
Kemudian untuk tes yang dilakukan secara online itu terkait seleksi administrasi, kemudian ada tes potensi dasar, person organization fit, dan lain sebagainya. Iya. Betul.
Juga lulusan teknik industri, Mas Mbak.
Jadi mungkin sedikit awam ya tentang perekonomian, tentang bank sentral.
Karena waktu kuliah juga sebelumnya kan tidak ada tuh mata kuliah kebanksentralan.
Jadi tipsnya adalah rajin-rajin buka di website Bank Indonesia, media sosial Bank Indonesia.
Karena di website Bank Indonesia itu semua informasi di-provide, mulai dari sejarah Bank Indonesia, kelembagaan, organisasi, perundang-undangan.
Jadi Sobat Rupiah bisa juga nih nanti bikin daily plan gitu ya Mbak.
Mungkin day one nanti kita mau belajar tentang sejarah Bank Indonesia.
Atau mungkin nanti belajar tentang organisasi Bank Indonesia.
Kita belajar tentang perundang-undangan, kebijakan, gitu.
Strategic planning untuk belajar lah ya terkait dengan kebanksentralan. Betul.
Karena kan ini juga sudah disampaikan ya jauh.
Apa aja sih nanti rekrutmennya nih, apa aja sih tahapannya gitu.
Terus jangan lupa juga untuk update informasi yang terkini.
Nah, itu juga salah satu kunci karena nanti kita ada juga tes pengetahuan umum.
Pengetahuan umum, terus nanti kita juga ada LGD ya.
LGD itu biasanya case-case-nya adalah case terupdate saat
Nah, LGD itu adalah Leaderless Forum Discussion.
Jadi di LGD ini nanti
Biasanya akan diberikan sebuah case.
Dan itu adalah case-case yang terupdate, yang terkini.
Dalam grup ya, atau dalam kelompok. Betul.
Nah, di LGD itu juga salah satu momen yang cukup menegangkan, Mbak.
Karena sebelumnya kan karena rata-rata online.
Jadi waktu LGD itu pertama kali kita ketemu kandidat.
Kita interaksi dua arah dengan kandidat yang lainnya ya Mbak.
Nah, di situ jadi kita tahu nih.
Oh, ini loh yang ikut rekrutmen juga di Bank Indonesia.
Jadi tipsnya adalah persiapkan matang-matang dari sekarang.
Dan apa sih kebijakan-kebijakan Bank Indonesia saat ini.
Nah, itu tuh yang bisa jadi bekal untuk Sobat Rupiah nanti ketika misalnya
Kemudian untuk wawancara akhir.
Gongnya, tapi ini yang sangat mendebarkan juga.
Belum tentu lulus juga gitu. Tadi, Tahap.
Itu sangat menegangkan sekali ya, Mbak.
Karena itu udah benar-benar di akhir.
Dan kita langsung dipertemukan dengan pejabat Bank Indonesia.
Jadi Sobat Rupiah juga dipersiapkan dari sekarang.
Apa sih yang bisa Sobat Rupiah berikan untuk Bank Indonesia?
Kontribusi apa sih yang nanti bisa diberikan untuk Bank Indonesia.
Saja juga cara penyampaian ya, Bunga.
Jadi memang untuk concise gitu.
Kemudian juga poinnya tersampaikan.
Kita harus secara efektif menggunakan kata-kata.
Kemudian juga secara baik gitu ya.
Seperti itu juga bisa menjadi poin plus ketika wawancara.
Dan kalau misalnya Sobat Rupiah punya pengalaman di luar sana yang non akademis.
Bank Indonesia sangat mengapresiasi ya Mbak ya.
Terkait non akademis, terkait seni atau mungkin olahraga.
Itu juga bisa disampaikan nanti.
Semua diapresiasi oleh Bank Indonesia.
Mbak, mulai dari Karena itu semua nilai plus sebenarnya.
Jadi tidak hanya secara kompetensi saja.
Tetapi juga tadi ada misalkan leadership dari tempat lain.
Kemudian pengalaman-pengalaman yang mungkin bisa membuat kandidat atau sobat-sobat rupiah itu mempunyai nilai plus di mata pewawancara dan juga Bank Indonesia.
Ke depan bakalan susah nih tim rekrutmen BI untuk milih.
Sudah tahu bagaimana tipsnya di tahap tes online ya.
Jadi udah tahu mereka bagaimana mempersiapkan diri sebelumnya ya.
Kalau misalkan sampai tidak siap itu sayang banget nih Sobat Rupiah ya.
Karena udah benar-benar banyak kita kupas.
Ya, jadi harapannya nih insight-insight yang sudah tadi dipaparkan Mas Ari dan juga Mbak Asri.
Ini bisa jadi bekal buat Sobat Rupiah di luar sana.
Nah, itu yang perlu disiapkan ya, Mas, Mbak. Oke.
Oke, saat ini mungkin kita akan break sejenak dulu ya, Sobat Rupiah.
Apa mau lanjut dulu nih?
Pasti banyak banget nih mitos-mitos atau yang beredar gitu ya.
Yang beredar di antara Sobat Rupiah.
Ini aku mau ngomong sedikit nih Bunga, terkait. Boleh. Siap.
Itu banyak nih Mas Ari juga pertanyaan dari luar sana. Banyak yang nanya ya. Pertanyaan ya.
Kalau bunga kan memang tinggi semampai ini Mas ya gitu.
Apakah tinggi badan juga menjadi faktor penentu nih Mas Ari ketika mau masuk ke Bank Indonesia?
Saya juga lihat ada beberapa pertanyaan tuh ya yang ada di.
Kita apa namanya, untuk aspek kesehatan ya, kesehatan fisik kita tentu memperhatikan beberapa.
Termasuk salah satunya adalah tinggi badan.
Nah, dari situ kita bisa melihat informasi, mendapatkan informasi mengenai faktor kesehatan dari kandidat.
Namun Mbak Asri, tinggi badan ini tidak menjadi faktor untuk penggugur gitu ya.
Jadi nggak perlu khawatir kalau ternyata tingginya se-Mbak Bunga atau tingginya se-Mbak Asri, semuanya sama aja.
Yang kita lihat tadi tiga hal tadi ya.
Tiga aspek, fit dari sisi kompetensi, fit dari sisi perilaku, dan fit dari sisi karakter atau kulturnya.
Jadi gitu ya Sobat Rupiah. Jadi tinggi badan, apakah kalau masuk BI itu dilihat tinggi badannya?
Tentu saja dilihat tetapi secara proporsional.
Itu tidak menjadi syarat mutlak gitu ya.
Nanti kita juga akan ada tes kesehatan ya.
Jadi di akhir akan ada tes kesehatan.
Nah, di situlah baru kita mengetahui juga bagaimana sih kondisi Sobat Rupiah ini secara fisik.
Nah, itu adalah proporsi antara berat badan dan juga tinggi badan gitu.
Jadi nggak masalah kok mau seperti apa asalkan BMI-nya bagus. Iya.
Karena aspek kesehatan ada berbagai macam.
Nanti kita lihat secara komprehensif, secara keseluruhan.
Dan itu yang akan menjadi penentu ya.
Kandidat akan bisa mengikuti tahapan berikutnya atau tidak.
Mungkin itu juga sedikit tips nanti ya untuk tes kesehatan ya. Betul.
Dipersiapkan juga, jaga kesehatan.
Di kondisi pandemi seperti ini.
Jangan stres, Sobat Rupiah. Iya, betul. Oke.
Kemudian ini terkait dengan video tadi nih.
Nah, itu kan tadi juga sedikit diulas.
Kalau misalnya Bank Indonesia itu juga provide dari mulai pendidikan, kemudian dari asuransi, kemudian juga bahkan pensiun nih.
Juga nanti ada yang di-provide oleh Bank Indonesia.
Gimana sih benefit ya yang bisa didapatkan oleh Sobat Rupiah di luar sana ketika nanti bergabung di Bank Indonesia?
Jadi kalau Sobat Rupiah bergabung dengan Bank Indonesia, tentu banyak sekali bunga ya yang bisa ditawarkan.
Yang pertama adalah Bank Indonesia menyediakan jalur karir dan program development yang apa namanya, yang komprehensif.
Jalur karir untuk rekrutmen PCPM ini kita sebutkan jalur karir officer, ini sudah jelas jalur karirnya.
Nanti disertai juga dengan berbagai program pengembangan yang baik sifatnya on the job development maupun juga out of the job development.
Termasuk juga Bank Indonesia memberikan kesempatan beasiswa untuk melanjutkan studi ya untuk jenjang S2 maupun jenjang S3.
Baik di dalam negeri maupun di luar negeri.
Jadi dalam hal ini Bank Indonesia.
Berkomitmen untuk bisa terus mengembangkan dan harapannya kandidat atau pegawai juga terus improve ya untuk continuous learning ya selama menjalani karir di Bank Indonesia.
Nah, kemudian hal yang kedua yang ditawarkan oleh Bank Indonesia ini adalah Bank Indonesia memiliki apa namanya kehidupan kerja yang kondusif dan mendukung inovasi dan work balance gitu ya.
Tadi bisa dilihat dari video tadi bahwa Bank Indonesia ini memiliki berbagai macam kegiatan ya.
Tidak hanya kegiatan yang kaitannya dengan pekerjaan.
Karena tentu kalau kita kerja terus kan bosen ya.
Gitu ya, kayak nggak ada kehidupan lain, stres gitu ya.
Bank Indonesia menyediakan sarana juga untuk memfasilitasi minat ya, passion di bidang lain, olahraga ataupun seni gitu ya.
Jadi Bank Indonesia ini juga menerapkan apa namanya pola-pola untuk mendukung ya kehidupan as a whole sebagai manusia gitu ya.
Bank Indonesia menawarkan remunerasi yang kompetitif.
Ya, tadi sudah ditampilkan juga di video.
Remunerasi yang meliputi pada saat bekerja maupun pasca kerja.
Jadi semua sudah diperhitungkan dengan cermat oleh Bank Indonesia untuk bisa memotivasi dan juga menjaga ya kesejahteraan dari pegawainya.
Bisa dilihat ya Sobat Rupiah kalau misalnya memang Bank Indonesia ini sangat totally invest ya.
Karena kami di Bank Indonesia ini menganggap SDM itu sebagai aset yang paling penting gitu ya.
Jadi untuk mengelola aset yang paling penting juga harus disediakan remunerasi, pengembangan, jalur karir, dan kehidupan kerja yang juga terbaik untuk mereka.
Nah, kalau boleh cerita pengalaman saya kemarin juga nih, Mas Ari.
Saya juga berkesempatan nih dari Bank Indonesia mengikuti forum internasional di Bali kemarin.
Ada exposure juga terhadap international forum ya, Bunga. Benar banget.
Bulan. Iya, baru masuk 7 bulan.
Sudah pernah mengikuti forum internasional G20.
Karena kebetulan saat ini Indonesia kan memegang presidensi.
Jadi di sana salah satu precious moment juga ya, karena ketemu sama delegasi
Kita bisa mengetahui isu global itu apa aja sih saat ini.
Dan saya yakin pasti kesempatan lainnya di Bank Indonesia tuh sangat terbuka lebar ya.
Itu akan selalu terbuka lebar untuk Sobat Rupiah dan juga untuk
Ini ada pertanyaan juga dari DM Instagram.
Ini masuk dari @icpnda.
Halo Mimin, perkenalkan nama saya Lucia.
Saya ingin bertanya terkait seleksinya.
Kira-kira ada berapa tahapan dalam seleksi kali ini?
Kemudian mungkin bisa di-spill sedikit, Mimin.
Apakah tesnya akan berlangsung online atau offline?
Tujuannya biar teman-teman yang lain bisa menyiapkan dari sekarang perangkat yang digunakan seperti laptop, komputer beserta jaringannya.
Nah, mungkin saya boleh minta bantuan Mbak Asri ya Mbak ya untuk menjawab pertanyaan dari Ica.
Terima kasih Sobat Rupiah ICPNDA ya.
Jadi tadi sebagaimana sudah kita informasikan gitu ya.
Saya juga sudah sampaikan tadi Sobat Rupiah bahwa kita kalau di Bank Indonesia untuk seleksi rekrutmen PCPM ini ada 6 tahapan tadi.
Dari mulai seleksi administrasi, kemudian juga ada tes potensi dasar dan person organizational fit.
Kemudian juga ada tes pengetahuan umum kebanksentralan dan bahasa Inggris.
Kemudian psikologi LGD, wawancara psikologi.
Kemudian tes kesehatan psikiatri, dan terakhir adalah wawancara akhir gitu.
Nah, tapi ini bagus banget nih ternyata si Ica ini sudah ini nih Sudah mau siap-siap.
Udah siap-siap nih, apakah tesnya mau dilakukan secara online dan offline.
Nah, masih ya Mas, untuk tampaknya untuk tahun ini kita masih akan melaksanakannya secara hybrid.
Jadi hybrid itu gabungan antara online dan offline.
Nah, apa saja nanti yang dilakukan secara online dan apa saja yang nanti dilakukan secara offline?
Tunggu nanti ketika kita sudah secara resmi mengumumkan rekrutmen PCPM ini dibuka gitu. Tunggu,
Kemudian baik banget gitu ya, memang karena kita sudah sampaikan bahwa rekrutmen tahun ini juga akan melalui hybrid atau kombinasi antara online dan offline.
Maka Sobat Rupiah harus bersiap nih, tadi betul sekali.
Nggak harus yang paling canggih kok.
Tetapi paling tidak komputer, laptopnya bisa digunakan gitu ya, kemudian bisa connect dengan internet.
Betul, memenuhi standar spesifikasi minimal gitu. Spesifikasinya ya, sesuai.
Kemudian juga mencari jaringan nih Mas Ari, Bunga. Jaringan yang stabil.
Jaringannya yang stabil, koneksi internetnya yang bagus gitu ya.
Supaya ketika melaksanakan atau menjalani tahapan tes rekrutmen.
Jadi bisa fokus mengerjakan tes dengan baik.
Kalau misalkan nanti ada kendala itu pasti sudah merusak fokus, bahkan bisa merusak mood, akhirnya nanti hasilnya nggak baik gitu. Betul. Bunga.
Jadi betul sekali, tolong dari sekarang dipersiapkan.
Begitu kalau memang ingin mengikuti seleksi PCPM Bank Indonesia karena tadi hybrid.
Maka device, kemudian jaringan.
Kesehatan baik fisik maupun mental harus dipersiapkan gitu.
Nah, sudah terjawab ya berarti untuk pertanyaan dari Ica nih. Bisa juga ya dipersiapkan dari sekarang. Ica,
Perangkatnya disiapkan juga ya, karena salah satu tahapan awal juga ya untuk yang tes seleksi.
Untuk yang seleksi online ya Mbak ya?
Nah, sebelum kita mengakhiri sesi chit-chat kita di sore hari ini,
Mungkin dari Mas Ari dan juga Mbak Asri boleh nih berbagi tips dan trik untuk lolos PCPM Bank Indonesia.
Supaya sobat rupiah di luar sana nih lebih mempersiapkan diri lagi.
Jadi setelah nonton live ini tahu apa sih yang harus dilakukan. Nah,
Boleh mungkin yang pertama dari Mas Ari dulu ya Mas ya, untuk tips dan triknya apa nih Mas kira-kira?
Oke. Ini tips dan trik ya, bukan bocoran kan ya?
Barangkali saya punya 3 tips and trick ya untuk bisa dipersiapkan ya sebelum mengikuti proses seleksi PCPM nantinya.
Nah, yang pertama ini karena yang kita lakukan seleksi ini banyak ya, ada beberapa aspek ya, tadi ada aspek psikologi, kompetensi gitu ya.
Jadi yang pertama adalah be yourself gitu ya.
Karena Bank Indonesia di sini ingin mendapatkan profil sesuai dengan karakter dari kami.
Jadi just be yourself dan tidak perlu mengikuti orang lain menjadi seperti apa.
Kemudian yang kedua, tentu karena tadi seleksinya juga sangat banyak.
Teman-teman Sobat Rupiah bisa mempersiapkan diri.
Ada seleksi kompetensi, ada seleksi pengetahuan.
Kalau seandainya sekarang merasa masih ada informasi yang kurang nih terkait dengan kebanksentralan, perekonomian terkini, isu-isu.
Silahkan baca lagi informasi yang ada di media sosial Bank Indonesia, website Bank Indonesia gitu ya.
Karena tentu itu akan membuat persiapan kita lebih matang.
Dan akhirnya nanti kita menjadi rileks dalam melakukan seleksi.
Nah, kemudian yang ketiga, tips dari saya adalah kalau kita sudah berupaya maksimal, ya, kemudian juga sudah mempersiapkan diri sebaik mungkin.
Dan tentu yang ketiga, teman-teman bisa apa namanya?
Ya, kepada orang tua.
Kemudian juga supaya teman-teman bisa berdoa juga ya, supaya hasil yang diperoleh itu adalah hasil yang terbaik.
Sehingga nanti pada saat teman-teman masuk, itu hasilnya bisa memberikan manfaat buat diri sendiri, buat keluarga, dan buat masyarakat sekitar.
Mungkin itu 3 tips dari saya, Bunga.
Sangat insightful ya ini tips dan trik dari Mas Ari.
Ada tiga tadi Sobat Rupiah, jangan lupa dicatat ya untuk tips dan triknya.
Nah, sekarang kita ke Mbak Astri nih.
Iya, kalau dari saya tadi sebenarnya dari Mas Aryo itu udah bisa dibilang udah mengcover semua gitu ya.
Tapi kalau dari saya mungkin percaya diri gitu.
Teman-teman atau Sobat Rupiah, jadi udah percaya diri aja kalau memang tadi sudah persiapannya dilakukan tentu saja dengan matang.
Teman-teman harus fokus dan percaya diri ketika mengerjakan tahapan demi tahapan tes gitu.
Jadi tenang dan fokus gitu.
Kalau misalkan kita gugup tuh kadang nggak keluar nih malahan bunga gitu.
Yang sudah kita pelajari atau sudah kita tahu sebelumnya jadi hilang gitu.
Jadi fokus, percaya diri.
Kemudian yang kedua juga menjaga ini nih, kesehatan pastinya. Kesehatan.
Tadi juga karena tesnya panjang dan pastinya melelahkan gitu.
Jadi kalau setiap dalam tahapan tes itu minimal kan 1 jam ya.
Nah, maksimalnya bisa lebih dari 1 jam, intinya gitu.
Jadi teman-teman H-1 sebelum tes.
Selain juga secara kompetensi dipersiapkan, tentu saja secara fisik juga dipersiapkan.
Sebelum tes misalkan kalau memang biasa sarapan ya sarapan dulu.
Supaya ketika mengerjakan tes itu bisa fokus, kemudian juga bisa memberikan hasil yang terbaik atau memberikan potensi yang terbaik ketika tes.
Udah ada beberapa tips dan trik dari Mas Ari dan juga Mbak Asri.
Setelah ini Sobat Rupiah tetap keep updating informasi ya.
Informasi dari website Bank Indonesia, dari media sosial Bank Indonesia.
Kapan sih nanti rekrutmen PCPM ini akan dibuka.
Dan dipersiapkan semuanya dari sekarang.
Mulai dokumen, kompetensi, dan lain-lainnya disiapkan dari sekarang.
Karena itu juga salah satu investment ya.
Bener banget. Harus dipersiapkan.
Jadi kalau udah publish nanti udah langsung.
Oh, saya siap nih rekrutmennya.
Dan biasanya kita pada saat pembukaan itu waktunya pendek.
Jadi mumpung sekarang masih ada waktu dan belum ada pembukaan.
Mudah-mudahan Sobat Rupiah bisa mempersiapkan sejak dini gitu ya, Mbak Bunga.
Karena sekarang kan kita juga belum official untuk updating ya.
Jadi bisa dipersiapkan dari sekarang.
Itu mungkin ya chit-chat kita sore hari ini ya, Mas dan Mbak.
Terima kasih banyak nih Mas Ari dan juga Mbak Asri sudah meluangkan.
Terima kasih juga nih Sobat Rupiah yang stay tune sampai saat ini. Bener, terima kasih. Nah,
Terima kasih banyak ke Sobat Rupiah yang udah ikutan bareng.
Udah join, udah gabung di live Instagram kita sore hari ini.
Dan semoga semua urusannya dilancarkan ya, Mas, Mbak. Amin.
Jaga kesehatan Mas Mbak dan juga Sobat Rupiah di luar sana. Iya.
Tetap update informasinya dan jangan lupa untuk tetap stay tune di media sosial Bank Indonesia.